Dampak pemadaman listrik di Jabodetabek membuat layanan kereta komuter di Stasiun Bogor, Jawa Barat lumpuh total.
Loket, pintu gerbang, hingga rangkaian gerbong tidak bisa beroperasi.
Penumpang pun telantar.
Pemadaman listrik juga mengakibatkan arus lalu lintas semrawut.
Sejumlah calon penumpang kereta komuter pada Minggu siang menumpuk di selasar Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Ini terjadi setelah layanan kereta komuter lumpuh karena pemadaman listrik sejak Bodetabek.
Sebagian penumpang terpaksa kembali pulang dan beralih transportasi lainnya.
Sebagian lainnya memilih menunggu listrik menyala.
Petugas stasiun sibuk karena penumpang mengembalikan tiket dan selain loket, mesin gate padam total.
Selain layanan stasiun, dampak pemadaman listrik juga berimbas pada kemacetan arus lalu lintas.
Sejumlah ruas jalan utama kota semrawut karena lampu lalu lintas tidak berfungsi.
Itu listriknya mati.
Nggak ada yang beroperasi.
Iya, nggak ada yang protes.
Ini semua terlantar di sini.
Iya, lihat aja pada numpuk semua.
Terus rencana mau gimana?
Rencana saya, nggak tahu nih kalau misalkannya lama, ya saya pasti balik lagi ke rumah.
Sekarang sih masih bingung juga, soalnya kalau nunggu masih nggak tahu kan sampai kapan.
Mau cari transportasi lain juga sama aja, mau naik transaksi online sinyalnya juga terganggu.
Macet juga, jadi nggak tahu sih.